Singapura terjerumus ke jurang resesi.
Kementerian Perdagangan dan Industri Singapura.
Mengumumkan pertumbuhan ekonomi tetangga dekat Indonesia itu.
Resesi ekonomi di negara pulau ini.
Disebabkan penutupan sejumlah sektor bisnis.
Terutama perdagangan dalam waktu lama.
Resesi terjadi jika grafik perekonomian.
Terus mengalami penurunan selama 2 triwulan berturut-turut.
Organisasi Kerjasama dan Pengembangan Ekonomi atau OECD.
Memperkirakan pertumbuhan ekonomi sejumlah negara minus.
Organisasi Kerjasama dan Pengembangan Ekonomi atau OECD.
Memperkirakan pertumbuhan ekonomi sejumlah negara minus.
Mengantisipasi kemungkinan tersebut,
Presiden Joko Widodo meminta para kepala daerah di Indonesia.
Menggenjot perekonomian di kuartal 3.
2020 agar Indonesia terhindar dari resesi.
Saya minta kepada para gubernur.
Agar rem dan gasnya ini diatur betul.
Jangan sampai tidak terkendali.
COVID-nya juga nanti malah naik ke mana-mana, nggak bisa.
Dua-duanya ini harus betul-betul digas dan remnya diatur betul.
Semuanya terkendali semuanya.
Oleh sebab itu,
Semester kedua, terutama di kuartal ketiga.
Kita harus berani berbuat sesuatu untuk ini diungkit ke atas lagi.
Menurut ekonom Indef,
Bima Yudhistira, diperlukan peningkatan rasio stimulus untuk mencegah resesi.
Artinya kita harus meningkatkan rasio stimulus.
Memperbesar khususnya stimulus di sektor kesehatan.
Karena penanganan kesehatan itu juga merupakan hal yang krusial terhadap pemulihan ekonomi.
Dan kita juga perlu meningkatkan ketahanan ekonomi melalui stimulus yang lebih besar di sektor UMKM.
Dan paling penting juga selain alokasi yang besar adalah realisasi stimulus harus bisa lebih cepat.
Resesi bisa sekedar hanya isu yang bisa dihindari.
Selama pemerintah berupaya bangkit secara cepat.
Terutama dalam memulihkan.
Perekonomian di masa pandemi.
Nova Nayantaka, Wahyu Ramadan, Jakarta.